Pusat pengelola Kompleks Gelora Bung Karno melakukan pengosongan paksa Hotel Sultan pada hari Rabu.
Hal ini dilakukan karena tenggat waktu pengosongan lahan yang diberikan sudah habis.
Sebanyak 13 titik di lokasi Blok 15 area Hotel Sultan dipasangi spanduk.
Penyegelan di lahan Blok 15 GBK ini merupakan pengambilan aset negara dari PT Indobuildco sebagai pengelola Hotel Sultan.
Rencananya akan dibuat pos pemantauan untuk pengawasan lokasi Hotel Sultan. Semacam Lagi ini dalam rangka penyelamatan aset negara, bahwa sudah waktunya Hotel Sultan yang
Jasa negara ini kembali kepada negara. Sebelumnya, pengelola Hotel Sultan PT Indobuildco berpolemik dengan pemerintah selaku pemilik lahan Komplek Gelora Bung Karno.
Namun pada 11 September lalu, Majelis Hakim PT UN Jakarta menolak gugatan PT Indobuildco.
Selain itu, PT Indobuildco juga kalah dalam sidang perdata dan pidana.
Karena itu pihak PPK GBK bersikeras melakukan pengosongan.
Izinnya 30 tahun, seharusnya dengan izin yang sudah berakhir 30 tahun.
Selesai masa izinnya.
Tapi diperpanjang lagi 20 tahun.
Oke lah, kemudian diperpanjang lagi 20 tahun.
Tahun sudah habis.
Ya sudah selesai.
Namun pihak Indobuildco merasa tetap memiliki hak untuk bertahan.
Salah satu alasannya adalah tidak ada perintah pengadilan untuk melakukan pengosongan.
Eigenrechten ketika melakukan eksekusi sendiri.
Ini menjadi contoh buruk nanti dalam perkara yang lain.
Dalam perkara yang lain, udah cukup pernyataan saja.
Bersifat deklarator, minta aja aparat kepolisian untuk mengosongkan itu.
Tanpa perintah pengadilan.
Itu tindakan pelanggaran hukum.
Meski telah dilakukan upaya pengosongan, hingga kini Hotel Sultan masih beroperasi.
Hanya saja suasana hotel terlihat lebih sepi dari biasanya.
Tim Liputan CNN Indonesia.